Bu Puput teh lagi ngidam naik Vespa.
Ya Allah, Tin. Lu sebenarnya bisa bedain kagak sih antara Vespa sama mobil?
Vespa rodanya dua, kalau mobil rodanya empat.
Tina juga tahu atuh Mpok.
Mungkin yang Mpok lihat teh Vespa roda empat.
Dra, jemput gue sekarang.
Jemput gue sekarang, ini juga urusan papa.
Takutnya orang salah tanggap.
Disangkanya Vespa keramat.
Bisa dimarahin Bang Juki lo.
Ih. Mobilnya berhenti, Mat.
Ih.
Barusan gue ngeliat mama naik mobilnya Pak Haji. Wah, gawat gak? Gawat apanya?
Siapa? Orang gue cuman bilang. Mama pasti udah denger kalau papa lagi goncengin Tante Puput. Nah, sekarang.
Mama sama Om Aji lagi nyari Papa. Nggak mungkin lah. Emangnya lu ngeliat Papa sama Bu Puput tuh di mana? Lagi isi bensin di depan.
Gini deh, menurut lo kalau memang papa selingkuh sama Bu Puput, ngisi bensinnya di sekitaran
Kampung sini nggak? Bisa aja lah, Kak. Nggak ada yang nggak bisa. Positif boleh, tapi bukan berarti kita
Nggak tanggap, Kak. Gini deh, udah sekarang kita pulangnya dulu. Kita lihat perkembangannya nanti.
Di rumah. Kok pulang? Enggak. Kita sekarang cari papa. Jangan sampai mama nemuin papa duluan. Bu Puput.
Lo mau ikut gua nggak nyari papa?
Gak nyangka ya bang, norak banget. Masa ngidam sampai pinjem-pinjem mobil segala. Ih.
Kagak bisa nyetir mobil. Gaya-gayaan, pengen beli mobil, nyetir aja kagak bisa.
Beb, aku mau muter-muter lagi ya. Iya.
Pak Rijal, Pak Rijal di depan, saya ikutin dari belakang ya.
Ngapain sih nyarinya seputaran Kampung Tanah Baru?
Kalau emang seperti dugaan lo, perginya pasti keluar dari sini.
Nyarinya jangan di sini.
Kalau Papa beneran selingkuh sama Bu Puput, Papa pasti perginya keluar dari sini.
Lo gimana sih? Kan yang lihat gua. Bisa aja tadi mau pulang.
Gue gak ngerti ya sama jalan pikiran lo. Gak masuk akal.
Yaudah, yaudah. Kita cari ke rumah Bu Puput sekarang.
Mudah-mudahan Po Amina kagak lewat sini lagi.
Bu Aminah, Mat. Lu jangan ngeledek gue, yuk.
Lihat aja sendiri.
Baru juga gue berdoa. Udah lewat sini lagi.
Seneng amat lu ngeliat kawan belangsak. Makanya mah cukur.
Pasti gagal beli mobilnya. Makanya jadi sarap. Pakai belaga-belaga ngidam biar bisa.
Naik mobil. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sini, Tin.
Mpok sama abang kayaknya seneng pisan. Kita kan bukan orang susah, jadi seneng terus ya Bang ya.
Lo tadi lihat kagak si Mina? Mida muter-muter naik mobil.
Mpok teh salah lihat. Itu teh Bu Puput, bukan Cemina.
Bu Puput teh lagi ngidam naik Vespa. Ya Allah, Tin. Lu sebenarnya bisa bedain kagak sih antara
Vespa sama mobil. Vespa rodanya dua, kalau mobil rodanya empat. Tina juga tahu atuh, Empok. Mungkin.
Yang Mpok liat teh Vespa roda empat.